Ketua DPR Puan Maharani beserta Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Melakukan kunjungan ke lokasi ibu kota baru pada Rabu lalu.
Lokasi yang dikunjungi antara lain titik nol yang merupakan kawasan inti pusat pemerintahan.
Serta mengunjungi proyek infrastruktur pendukung.
Seperti Waduk Sepaku Semoy yang masih dalam tahap pembangunan.
Dalam kunjungan tersebut, Puan memperoleh penjelasan mengenai letak kantor-kantor pemerintahan.
Yang meliputi Istana Negara, Gedung MA, DPR, Markas TNI Polri, serta lembaga tinggi negara yang lain.
Kenapa memang ini harus dibangun smart dan green?
Karena memang itu yang akan menjadi cita-cita dari kita semua atau pemerintahan ini ke depan.
Dengan dibangun sebuah ibu kota baru yang ramah lingkungan, kemudian modern.
Dan mencerminkan bagaimana kita menjaga lingkungan alam sekitarnya.
Tentu saja ini akan bisa memberikan kita satu pembaharuan atau kemajuan.
Bahwa ibu kota yang akan datang itu memang suatu ibu kota yang berbeda dengan DKI Jakarta.
Walaupun tentu saja tidak cukup waktu yang ada.
Kalau hanya ditargetkan 2 tahun, 3 tahun, ini adalah suatu pembangunan yang memerlukan waktu yang bertahap dan jangka panjang.
Dalam kunjungannya ke lokasi IKN, Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa menyatakan,
TNI membutuhkan lahan seluas sekitar 4.500 hektare di ibu kota baru untuk tiga angkatan.
Lahan yang dibutuhkan tersebut antara lain 800 hektar untuk Kodam beserta perangkat yang dibutuhkan.
Hektare untuk angkatan udara termasuk di dalamnya landasan udara.
Serta kebutuhan lahan untuk pangkalan Angkatan Laut.
Panglima TNI juga akan mengajukan penambahan personel kepada Kementerian Pertahanan.
Sebanyak 30 hingga 40 ribu.
Personel baru untuk kepentingan pertahanan di ibu kota baru.
Kira-kira total semuanya darat, laut, udara itu 4.500-an hektar di.
Kami berharap kalau bisa ada di kawasan perluasan, masuk di kawasan perluasannya.
Ya, di kawasan inti pusat pemerintahan ini memang alokasinya 300-an.
Ya, 300 sampai 380-an lah kalau misalnya.
Masih ada ruang.
Jadi kehadiran personil tambahan ini dengan satuan-satuannya, dengan alutsistanya.
Ini kami juga akan mengajukan penambahan personel kepada Menteri Pertahanan.
Karena beliau yang memiliki kewenangan pembangunan kekuatan.
Antara 30.000 sampai 50.000 personil baru, darat, laut, udara.
Di luar kekuatan.
pemerintahan ibu kota baru
dalam hal pemerintahan ibu kota baru
Dalam hal pemerintahan IKN.
Akan berbentuk setingkat provinsi dengan kekhususan.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mengatakan.
Kekhususan tersebut antara lain pemimpin daerahnya disebut dengan
Kepala Kawasan Otorita yang memiliki kedudukan setingkat menteri.
Selain itu, untuk mempercepat proses pembangunan,
Kawasan otorita harus diberi kewenangan yang luas.
Edi Dwi, Kurnia Yuniarwan, CNN Indonesia.